Kami kembali ke informasi terkini dari Ibu Kota Jakarta.
Di mana terjadi kebocoran gas yang terjadi di Cawang, Jakarta Timur.
Di mana petugas terpaksa menutup ruas jalan dari arah Halim menuju Gatot Subroto.
Gas yang bocor juga berbau.
Kebocoran berasal dari sebuah pipa dibarengi dengan semburan serta bunyi.
Di lokasi kejadian juga tengah berlangsung pengerjaan sebuah proyek bangunan.
Video kebocoran gas ini direkam oleh karyawan Badan Narkotika Nasional.
Yang gedungnya berdekatan dengan lokasi kejadian.
Kebocoran terjadi di jalur trotoar.
Laporan kebocoran diterima oleh petugas pada pukul 7 Senin malam.
Belum diketahui penyebab bocornya pipa gas tersebut.
Dan hingga saat ini para petugas masih berada di lokasi untuk penanganan.
Bagaimana update terkininya?
Kita sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia.
Ada Efrizal yang saat ini berada di lokasi kejadian.
Tepatnya di depan kantor Badan Narkotika Nasional.
Bagaimanakah update terkini di sana, Efrizal?
Hingga saat ini petugas dari proyek LRT, PGN, serta pemadam kebakaran.
Masih melakukan penutupan kebocoran, Budi.
Oke, itu bisa Anda jelaskan lagi.
Sejak kapan kemudian kebocoran ini diidentifikasi?
Dan titik lokasinya ada di mana?
Menurut pedagang di sekitar, kebocoran terjadi pada pukul 7.30.
Saksi kebetulan melihat proyek sedang ada proyek pengeboran.
Oke, jadi tepat di proyek atau lokasi tempat pengoboran terjadi gitu ya, Efrizal?
Ya, benar Budi.
Oke, sekarang penanganannya seperti apa Efrizal?
Siapa yang bisa Anda lihat petugas yang ada di sana?
Atau mungkin kepolisian atau mungkin para medik?
Atau mungkin ada petugas dari PGN mungkin?
Untuk saat ini alat berat sudah didatangkan ke lokasi.
Dan petugas dari proyek, petugas dari PGN sendiri.
Dan petugas polisian sudah ada di titik lokasi.
Oke, jadi sudah mulai ramai ya.
Penanganannya seperti apa, Efrizal?
Penanganannya kalau dilihat dari mata kita.
Terlihat alat berat menghampiri pusat kebocoran gas.
Dengan menggunakan alat berat.
Untuk menutup pipa gas tersebut.
Apakah sedang berlangsung penutupan?
Dan apakah Anda melihat dari jarak Anda,
Ngomong-ngomong, Anda berapa meter dari lokasi kejadian?
Efrizal saat ini?
Meter, Budi.
Oke, berarti Anda bisa melihat atau mempunyai visual yang cukup baik gitu, Efrizal ya.
Apakah dari penanganan yang dilakukan sekarang sudah berkurang itu?
Jumlah gas yang keluar gitu, Efrizal?
Hingga saat ini bunyi kebocoran.
Dari pipa gas tersebut sudah tidak terdengar lagi.
Tapi Anda masih lihat masih banyak gas yang kemudian keluar dari lokasi?
Atau seperti apa atau tidak?
Kepulan-kepulan gas itu sudah tidak terlihat lagi.
Tidak seperti pada saat kebocoran sebelum ada petugas.
Berarti langsung bisa ditangani dengan cukup baik ya Efrizal ya?
Dampaknya seperti apa sih Efrizal?
Sejak jam 7 malam tadi hingga saat ini Anda berada melaporkan di lokasi.
Apakah banyak mobil-mobil
Kalau tadi kita lihat juga di layar video atau di layar kaca.
Ada mobil-mobil yang tertutup abu banyak gitu.
Apakah juga banyak misalnya orang orang di sana?
Atau mungkin mobil-mobil di sana juga terkena dampak gitu, Efrizal?
Untuk sampai saat ini tidak ada mobil-mobil atau kendaraan roda dua yang terkena dampak.
Namun petugas lantas Polres Jakarta Timur telah menutup arus lalu lintas.
Oke, dialihkannya ke mana tuh Efrizal?
Dialihkan menuju Jalan DI Panjaitan.
Oke, berarti dari arah keluar tol Halim menuju ke arah jembatan layang Cawang itu.
Sudah ditutup dan diarahkan ke bawah gitu ya Efrizal ya.
Ke arah UKI dan DI Panjaitan gitu ya?
Oke, lalu apakah di sana juga banyak orang-orang warga masyarakat yang juga berkerumun?
Melihat situasi gitu, apakah juga ada penanganan khusus gitu untuk masyarakat yang juga berkerumun di sekitar sana?
Untuk melihat gitu, Efrizal?
Untuk masyarakat yang berkerumun atau untuk melihat kondisi kejadian ini.
Sangat sedikit sekali, Budi, tidak terlalu banyak masyarakat yang datang ke sini.
Masalahnya di sini tidak ada pemukiman warga, Bri.
Oke, jadi kondisi sekali lagi bisa Anda laporkan Efrizal bagaimana informasi terkininya.
Sedang melakukan apa para petugas di sana?
Dan apa perbedaannya dari beberapa waktu yang lalu seperti Anda lihat gitu, Efrizal?
Untuk sekarang petugas telah berhasil menutup pipa gas dan petugas masih berkonsentrasi di lokasi pipa bocor.
Sementara itu jalan masih serta halte Transjakarta tidak bisa digunakan.
Oh, jadi tidak hanya arus kendaraan yang ditutup, tapi juga Transjakarta juga.
Ditutup di situ ya, Efrizal.
Apakah arah sebaliknya atau arah berlawanan dari arah Cawang, maksud kami dari arah Pancoran?
MT Haryono menuju ke arah Cawang, Bekasi, Halim itu juga ditutup, Efrizal.
Tidak, Budi. Untuk arah dari Cawang menuju Halim atau Gatot Subroto menuju Halim,
Jalan arteri hingga jalan tol itu dibuka normal, Budi.
Dibuka normal ya, jadi arteri dan juga tol ya.
Tapi apakah menimbulkan kemacetan yang cukup panjang? Mungkin banyak orang yang melihat.
Atau orang berhenti sejenak gitu Efrizal atau tidak?
Tidak, Budi. Untuk jalan tol lancar-lancar saja, Budi.
Oke, Efrizal, kalau kita lihat ini saat ini Anda tadi sudah mengatakan bahwa kondisinya sudah berangsur-angsur baik.
Apakah evakuasi Efrizal ini kan juga kita lihat ada di depan Badan Narkotika Nasional.
Kemudian ada di depan halte bus Transjakarta.
Rumah Sakit Pusat Otak Nasional gitu. Apakah ada evakuasi atau penanganan evakuasi darurat gitu?
Misalnya untuk para masyarakat atau penghuni bangunan yang ada di sekitar sana gitu, Efrizal?
Untuk evakuasi darurat sementara ini sejak pukul 7.30 tadi tidak ada tampak evakuasi darurat.
Namun petugas kepolisian sejak pukul 7.30 sudah menutup akses.
Jalur dari rumah sakit otak hingga ke lampu merah Cawang, Budi.
Jadi tidak ada evakuasi sama sekali ya, baik di BNN ataupun di Rumah Sakit Pusat Otak Nasional.
Apakah ada keterangan terkini gitu Efrizal dari petugas yang ada di sana gitu?
Misalnya apa penyebabnya atau mereka sudah bisa dimintai keterangan apa pun gitu, Efrizal?
Untuk petugas dari proyek atau PGN sendiri belum ada keterangan yang kita dapati, Budi.
Dari informasi yang Anda dengar, saksi mata mengatakan bagaimana?
Apa keterangan-keterangan dari saksi mata yang mungkin bisa Anda rangkum dan Anda himpun gitu Efrizal?
Untuk saksi mata sendiri mengatakan pada saat kita bertanya, dia hanya mendengar letupan gas pada saat di depan gedung BNN.
Baik, baik. Terima kasih sekali lagi Efrizal, jurnalis Transmedia yang saat ini melaporkan ada di sekitar lokasi.
Dari CNN Indonesia. Irfan, selamat malam. Anda posisinya ada di mana, Irfan, saat ini? Saat ini saya berada persis di atas dekat ruas flyover arah dari Halim menuju ke arah MT Haryono. Dan saat ini juga mobil polisi sudah menutup ruas jalan dan juga ada beberapa marka yang memang sengaja menutup lintasan mengarah ke arah MT Haryono.
Sehingga terjadi kepadatan arus kendaraan dari arah keluar tol Cikampek menuju arah Cawang.
Semuanya saat ini dilimpahkan ke arah jalan menuju ke Jalan DI Panjaitan atau persisnya dekat Universitas Kristen Indonesia.
Oke, jadi petugas sendiri sudah bersiaga sejak keluar tol Halim situ ya, Irfan ya?
Ya, sudah bersiaga. Bahkan kalau kita melintas dari arah tol Sediatmo di bawah jalannya, arah jalan arteri biasa, itu juga udah nggak bisa belok ke arah MT Haryono dan di terabas terus lurus masuk menuju ke DI Panjaitan.
Ada kemacetan juga dari arah Sediatmo, Jalan Sediatmo itu menuju ke arah UKI, karena sebagian mobil dan kendaraan bermotor yang ingin hendak melintasi Jalan MT Haryono.
Ternyata dihalau oleh polisi untuk terus mengambil jalan lurus menuju DI Panjaitan.
Anda sendiri ada di sana dari arah mana mau ke arah mana, Irfan?
Saya dari Rumah Sakit Carolus sebetulnya mau menuju rumah.
Tapi ketika mau melintas ke arah MT Haryono dihalau oleh petugas sehingga saya mengalihkan arah kendaraan menuju ke arah Halim.
Saya ternyata di arah Halim juga mengalami kemacetan dan saya sekarang terhenti.
Di depan arah flyover Jalan Cawang menuju MT Haryono.
Seberapa parah Irfan kemacetan yang timbul, yang terdampak dari penutupan jalan ini sebenarnya? Yang bisa Anda gambarkan secara kasat mata saja.
Kemacetannya sebetulnya tidak terlalu macet, artinya mobil masih bisa jalan dalam kecepatan sekitar 20 km dan sebagainya.
Hanya saja harus bersabar karena arus kendaraan yang begitu banyak dari arah luar tol Cikampek menuju ke arah Cawang.
Tapi hanya satu jalur yang tersedia dan itu pun tidak bisa langsung tembus ke arah MT Haryono, melainkan dialihkan ke Jalan DI Panjaitan.
Oke, itu yang kemudian juga membuat macet gitu ya Irfan ya, karena bertemu juga dari orang yang dari arah DI Panjaitan menuju UKI gitu mungkin.
Betul. Yang dari keluar dari arah Halim juga mengalami hal yang sama. Jadi kemacetan juga ada di arah masuk, arah untuk keluar ke jalan menuju ke Bandara Halim, Bandara Halim itu sendiri.
Banyak, Anda lihat cukup banyak petugas kepolisian yang ada di sana untuk mengatur dan seberapa besar pengaruhnya petugas di sana mengatur lalu lintas dengan apa kaitannya dengan orang-orang tidak saling menyerobot gitu, Irfan?
Ada beberapa di titik lampu merah menuju masuk tol ke arah Cikampek, ada 1 sampai 3 polisi yang berjaga, termasuk juga dari arah lampu merah Halim menuju ke arah masuk menuju ke arah Jalan MT Haryono dan pecahan ke Jalan NGI Panjaitan.
Ada sekitar dua petugas.
Dan jalan flyover menuju ke arah MT Haryono sendiri hanya ada palang marka dan juga palang mobil polisi yang memalang dan ada dua petugas yang dia bersiaga tapi berada di dalam kendaraan.
Beberapa pengendara motor juga ada yang nakal mencoba menerabas, mungkin mencari tahu sebetulnya ada apa, kenapa sampai jalan flyover MT Haryono ini ditutup.
Tapi ketika mereka melintas sekitar beberapa menit, mereka akan kembali lagi dan kena dampak oleh polisi sendiri.
Jadi Anda lihat juga banyak pengendara motor yang menerobos halangan polisi kemudian mencoba menaik flyover gitu ya.
Flyover, ya. Dan kembali lagi.
Oke, Irfan, bagaimana dengan arah sebaliknya, Irfan, dari arah Cawang, dari arah MT Haryono menuju ke
Dari arah Cawang, dari arah MT Haryono justru yang menuju ke arah Cikampek, ini sangat lancar sekali.
Sangat lancar justru.
Ya, sangat lancar sekali.
Oke, jadi orang-orang yang kemudian ingin menuju ke Airport Halim sendiri tidak terhalangi dengan banyak.
Atau padatnya orang-orang yang kemudian teralihkan ke DI Panjaitan gitu Irfan ya?
Betul, hanya saja harus bergantian karena arus kendaraan dari keluar tol Cikampek terus-menerus memadati ruas jalan masuk menuju ke arah DI Panjaitan.
Sehingga lampu merah, meski lampu merah, meski lampu hijau pun, para pengemudi yang sebetulnya mau menuju ke Halim harus bersabar karena harus dihalau polisi dulu sehingga baru bisa melintas masuk ke arah Halim.
Lihat apalagi Irfan yang bisa Anda berikan informasinya kepada kami, apakah juga di sana juga banyak orang-orang yang kemudian berhenti mencari tahu atau apa cukup teka-teki gitu di sana, Irfan?
Jadi kemudian banyak orang yang akhirnya menghentikan kendaraannya.
Hanya pengendara motor saja mungkin yang tampaknya antusias untuk melihat penasaran apakah sebetulnya yang terjadi dan kenapa sampai jalan flyover menuju MT Haryono ini ditutup.
Selebihnya pejalan kaki tetap melakukan kegiatan seperti biasa.
Mereka pun yang melintas dari
Jalan di Panjaitan menuju ke arah Halim, beberapa banyak yang juga berjalan kaki.
Irfan, jika ada pemirsa CNN Indonesia yang dari arah Bekasi gitu ya, dari arah Halim, dari arah Tol Cikampek ingin menuju ke kawasan Cawang.
Bisa Anda jelaskan kira-kira rute mana, jalur mana, jalan mana yang bisa ditempuh oleh masyarakat dari arah tol Cikampek ingin menuju ke daerah Jakarta Selatan gitu misalnya?
Kalau bisa, karena ruas jalan dari arah tol Cikampek langsung masuk ke jalur tol dalam kota tidak ditutup.
Sepertinya masih bisa meneruskan perjalanan menuju ke arah MT Haryono, meski tidak boleh lama dan harus terus melintas karena konsentrasi upaya penanganan dari gas yang bocor akibat proyek LRT ini sendiri.
Itu hanya berpusat.
Di sekitar dekat kawasan Hotel Ibis dan juga depan kantor BNN.
Baik kalau gitu.
Tapi kalau dari arah Cikampek misalnya ingin menuju menghindari kemacetannya, bisa mungkin masuk ke arah Kalimalang, keluar Kalimalang atau menuju ke jalur lain, sehingga mungkin bisa melintasi ke arah Rawamangun dengan menuju lewat jalur Kalimalang.
Kalau tol dalam kota sendiri tidak ada masalah sama sekali, Irfan ya?
Tidak ada masalah sama sekali, lancar sekali.
Bahkan dari tol Jagorawi pun melintas juga dengan bebas.
Saat ini tidak ada halauan atau larangan dari petugas untuk melintasi itu.
Baik, terima kasih sekali Irfan Imamsyah atas informasi Anda itu tadi.
Perbincangan saya, informasi terkini dari sekitar lokasi kebocoran pipa gas yang ada di Cawang, Jakarta Timur dari Irfan Imamsyah, Koordinator Liputan CNN Indonesia.
Kita beritahukan kembali kepada Anda bahwa telah terjadi kebocoran gas di Cawang, Jakarta Timur.
Di mana petugas terpaksa menutup ruas jalan dari arah Halim menuju Gatot Subroto.
Gas yang bocor juga berbau.
Kebocoran berasal dari sebuah pipa dibarengi dengan semburan serta bunyi yang keras.
Di lokasi kejadian juga tengah berlangsung pengerjaan sebuah proyek bangunan.
Video kebocoran gas ini direkam oleh karyawan Badan Narkotika Nasional yang gedungnya berdekatan dengan lokasi kejadian.
Kebocoran terjadi di jalur trotoar, di mana laporan kebocoran diterima oleh petugas pada pukul 7 pada malam hari ini.
Belum diketahui penyebab bocornya pipa.
Karena hingga saat ini memang dari informasi baik yang diutarakan atau diberikan oleh jurnalis Transmedia.
F Rizal tadi yang ada di 15 meter dari tempat lokasi kejadian.
Ataupun Irfan Imamsyah yang ada di kawasan Halim di sana.
Di mana arus lalu lintas juga dialihkan.
Hingga saat ini belum ada keterangan resmi dari otoritas terkait.
Baik dari PGN atau baik dari Pemprov DKI atau Kementerian PUPR.
Atau mungkin otoritas yang mengerjakan proyek pembangunan di depan BNN itu sendiri.
Tentang apa penyebab dari kebocoran pipa gas di depan Badan Narkotika Nasional ini.